Dinas Pendidikan DKI Jakarta menambah durasi pembelajaran tatap muka terbatas atau PTMT.
Bagi siswa mulai jenjang PAUD, SD, SMP, hingga SMA.
Untuk jenjang SMA, PTMT yang semula berlangsung 5 jam, kini ditambah menjadi 7 jam.
Sementara SMP dari 4 jam menjadi 6 jam.
Sekolah dasar dari 3 jam menjadi 5 jam dan pendidikan anak usia dini atau PAUD dari 2 jam menjadi 3 jam.
Kenapa itu dilakukan? Karena satu kebutuhan kurikulum yang harus dipenuhi oleh para guru.
Kedua, kondisi PPKM kita makin melandai dengan level 1.
Ini untuk membuktikan bahwa kita memberikan kenyamanan kepada para siswa.
Agar PTM di sekolah itu bisa lebih lama pembelajarannya.
Kendati demikian, jadwal PTM tetap digelar selama 3 hari, yaitu Senin, Rabu, dan Jumat.
Hari pelaksanaan PTM bagi masing-masing anak tetap sama, yaitu satu hari dalam seminggu.
Adapun sistem pembelajaran masih mengacu pada hybrid learning atau sistem pembelajaran campuran. Iya, saya kan lagi jalan, Pak.
Konsep pembelajaran ini dirasakan manfaatnya langsung dalam rangka untuk mencapai ketuntasan belajar.
Mengapa? Karena siswa belajar di rumah maupun di sekolah.
Itu selanya dalam satu ruang classroom.
Sehingga ada interaksi baik di sekolah maupun di rumah.
Bagi guru, tambahan waktu 2 jam sangat berarti karena bisa membantu menyelesaikan tanggungan kurikulum pembelajaran.
Wah, perlu, jadi banyak hal nanti materi-materi yang akan bisa disajikan dengan baik gitu.
Dan mungkin teman-teman juga, mungkin teman-teman seperjuangan, teman-teman guru juga, kalau seandainya ditambah itu memerlukan apa ya? Jadi.
Menambah materi pembelajaran ke arah yang lebih baik.
Aturan ini juga disambut positif para siswa.
Oke, kalau menurut aku enakan PTM ya, karena tentunya bisa ketemu sama teman-teman juga.
Bisa komunikasi langsung sama teman-teman.
Tapi kalau untuk PJJ juga menurut aku nggak ada rasa nggak enaknya karena sama aja.
PTM, karena kayak lebih ngerti aja sih.
Kalau PJJ kan kayak kurang paham, terus kayak males-malesan di rumah.
Untuk mencegah klaster penyebaran COVID-19, perlu penerapan protokol kesehatan secara ketat pada saat, sebelum, maupun sesudah sekolah.
Dinas Pendidikan DKI mengklaim tidak ada klaster COVID-19 di 10.429 sekolah yang sudah menerapkan PTMT. Satrio Adi, Muhammad Iqbal,